Udah, nggak usah ganti.
Pakai baju itu lagi aja.
Kamu sudah lama pakai obatnya?
Ya udah atuh, Kang.
Nanti mah ganti obatnya teh.
Sama yang lebih keras.
Biar kumannya teh.
Untuk minta dukungan sama kita, Kang.
Bisa dari bagjanya sendiri.
Cara dia berjuang.
Ini mas saya katakan ke kamu.
Saya tidak tahu.
Bagaimana cara mendukungnya?
Bagja berpikir, Kang.
Nanti perjuangan ini.
Kita akan meminta.
Sedikit bagian dari tanah dia yang luas itu di sana, Kang.
Mungkin pemikiran semacam itu.
Pernah terlintas di pikirannya.
Tapi teh kalau kita yang memenangkan.
Bagja yang mendapatkan untungnya.
Sudah tidak punya lahan lagi.
Di Cidahu sini.
Kecurigaan itu adalah hal yang paling busuk dalam perjuangan.
Saya pasti akan membantu Bagja dalam perjuangannya.
Saya tidak tahu.
Apa yang dia perjuangkan?
Mana ada orang yang mau berjuang.
Yang tidak mereka ketahui.
Mang. Masih banyak nih dagangannya.
Hari ini sepi.
Cuma sedikit yang belanja.
Ngider ka Cihideung.
Siapa tahu di
Karena banyak yang beli.
Gak kuat, Mang.
Kalau gitu saya jalan sendiri aja, Kang.
Padang? Rumah Yaya, Pak. Siapa begitu lah. Berarti.
Kang Dadang tahu kalau itu.
Kamu pinter sih, Kum, ya.
Jadi paham yang saya nggak paham.
Bukannya cari ibadah.
Pamer-pamer harta kayak atau bagaimana?
Buat kamu mah.
Memamerkan harta itu ibadahnya.
Kan bikin orang lain senang.
Lihat harta kita makin banyak.
Kamu korslet otaknya.
Mestinya teh kalau udah tua.
Memberikan contoh baik kepada yang muda.
Ini malah bergaul sama si Aceh.
Aceng itu kan orang paling sesat se-Ciraos.
Tahu nggak apa nanti jadinya?
Jadi makin tua, Kang Dadang.
Makin jadi rusak.
Paling rusak se-Ciraos setelah Aceng.
Orang mah nggak bisa rusak atuh Kang Dadang.
Diem doi, ini teh lagi pusing.
Kita ke dokter Clara.
Kan dari tadi saya udah ajakin.
Biar Kang Dadang gak pusing.
Biar nggak emosian.
Jalan lagi, bro.
Saya males ada dia, bro.
Yang kacamatanya digantung di kalung ya, bro?
Saya aja males banget, bro.
Saya jalan duluan ya.
Tuh lihat tuh, kurang ajar tuh si Aceng.
Emangnya dipikir dia siapa?
sebenernya dikira kaya si aceh
Baru kurang ajar.
Kamu, Kum. Kan otak.
Kamu koslet juga.
Nah, saya sudah beliin baju buat kamu. Banyak pilihan warnanya.
Tuh, sok. Sok, mau pilih yang mana?
Kamu teh kenapa itu? Ih, jijik saya mah. Kamu teh kudis.
Pisan. Aduh, pantesan atuh kamu pakai baju hitam.
Terus biar nggak kelihatan. Pura-pura.
Jurus silat, padahal mah untuk ngegarukin badan.
Makanya saya teh pakai obat, Kang. Pakai obat?
Udah, nggak usah ganti.
Pakai baju itu lagi aja. Kamu sudah lama.
Pakai obatnya. Ya udah atuh, Kang. Nanti mah.
Ganti obatnya teh sama yang lebih keras.
Biar kumangnya teh pada teler, pada sakau.
Kamu.
Sama Dede cantik rencananya mau nikah seminggu.
Irot positif terjebak di TKP dan Kita harus.
Lakukan operasi penyelamatan.
Lama-lama bisa jadi senewen lihat kelakuan.
Nyawa Iro terancam.
Irot sudah mereka.